Menteri BUMN Rini Sumarno memastikan stok bahan bakar minyak selama Lebaran akan tercukupi.
Dilansir dari cnnindonesia.com, pemerintah akan menerapkan beberapa kebijakan penyediaan BBM di sepanjang jalan tol saat arus mudik dan arus balik Lebaran mendatang.
Di antaranya dengan menyiapkan jerigen di banyak titik dan menyediakan banyak truk Pertamina di sepanjang jalan tol.
Langkah ini dilakukan untuk mengantisipasi adanya kekurangan BBM yang berdampak pada kemacetan panjang di jalan tol.
Untuk harga BBM sendiri saat ini masih berada di level normal.